Kayak gini, kamu gak usah bahas status.
Nggak menganggap perbedaan.
Ya, mohon dimaklumi toh, Mas.
Centini itu enggak pernah.
Baru sama Mas Bobi aja.
Itu tadi namanya romantis ya, Mas?
Berarti perasaan kita sama ya, Tin?
Juga senang banget hari ini bisa berduaan sama kamu.
Pak Susilo sama Pak Yengki.
Bisa heboh deh dunia per RT-an.
Kalau sampai saya ketahuan ke pasar.
Bisa dicengin abis sama mereka nih.

Dodi ntar kegenitan sama pembantu barunya ntar. Ya kan?
Waduh, Mas Bobi bawa semuanya.
Centini jadi ndak enak.
Gak apa-apa, tapi ini udah semuanya kan, Tin?
Kalau udah semuanya, mendingan kita pulang aja yuk. Ya.
Kita nggak bisa, Pak, belanjanya seminggu.
Jadi kita bisa barengan terus gitu.
Mas Bobi, kalau misalkan seminggu.
Atau berduaan, terus orang yang pasar dikemanain.
Udah kita jalan aja yuk.
Ya kok jalan, Tin? Ntar capek loh.
Nggak apa-apa, Centini biasanya kalau ke pasar.
Biasa jalan sekalian olahraga.
Tapi ini belanjanya banyak deh.
Jangan, jangan, jangan biar Mas Bobi.
Kan kamu jarang kan naik angkot kan?
Ya, Mas Bobi traktir ya naik angkot ya.
Ya ampun, Mas Bobi.
Centini jadi terharu.
Tin kok sedih gitu, Tin, mukanya, Tin?
Mas senang ya Mas Bobby anterin nggak?
Baik banget hari ini.
Centini merasa tersanjung.
Emang biasanya Mas Bobi kurang baik ya?
Ya, baik, Mas.
Centini ini pembantu.
Sampean majikan Centini.
Jangan gitu dong.
Kalau kita lagi berduaan kayak gini.
Kamu gak usah bahas status.
Nggak menganggap perbedaan.
Ya, mohon dimaklumi toh, Mas.
Centini tuh nggak pernah.
Baru sama Mas Bobi aja.
Itu tadi namanya romantis ya, Mas?
Berarti perasaan kita sama ya, Tin?
Senang banget hari ini bisa berduaan sama kamu.
Tin, kamu tahu nggak sih, Tin?
Ya, Mas Bobi nggak gombal tuh.
Apa pun keadaannya.
Mas Bobi terima Centini apa adanya.
Apa pun status kamu.
Terima kasih ya Allah.
Engkau sudah memperkenalkan lelaki seperti Mas Bobi.
Yang mau menerima Centini apa adanya.
Semoga kalau memang ini jodoh.
Akan dilancarkan jalan kami ya Allah.
Mas, salah jalannya.
Enggak, bener ini jalannya, Tin.
Kita bisa nyasar loh, Mas.
Enggak. Ini ujung-ujungnya juga nyampe ke rumah kok.
Kalau kita nyasar piye, Mas?
Enggak bakal nyasar.
Kan Mas Bobi lebih lama di sini daripada kamu, ya kan?
Kamu tenang aja.
Alah, kesasar juga bodo amat.
Malahan asik kalau nyasar.
Jadi bisa lebih lama sama Tini.
Daripada di rumah digangguin sama papi.
Set belok ya bagus.
Mobil siapa nih yang datang?
Wah, cewek.
Cantik.
Ih, anak kecil ngapain sih lo di situ?
Siapa sih lo?
Aku adalah kekasih yang tertunda.
Ada motornya Bobby tuh.
Pasti ada orang di dalam.
Kalau nona cantik pengen masuk.
Nona harus kenalan dulu sama aku.
Kayak anak kecil.
Kesayangan kamu di sini, Nona.
Eh, lo anak kecil.
Bisa gak sih gak usah gangguin gue?
Cantik-cantik jangan marah dong.
Nanti cantiknya hilang deh.
Ngatain gue cantik, ya ampun, bisa banget deh.
Padahal ya gue tuh belum nyalon, belum ngeblow tau gak sih?
Emang dasarnya udah cantik lah ya.
Oh ya, Nona duduk dulu dong, duduk.
Kan capek.
Yaudah deh, gue bakal duduk karena lo udah bilang gue cantik.
Aduh, ngomong-ngomong, Bobby mana dong, panggilin.
Ah, nanti juga Om Bobi turun sendiri kok.
Tapi bener ya, gue udah cantik kan? Gue udah cantik dong.
Siap, siap. Cantik banget, cantik.
Bulu mata, bulu mata.
Nona cantik, pin BB sama WA-nya berapa?
Oh, kalau masalah handphone mah belakangan, yang penting nomornya dulu ya enggak ya.
Dasar lu botol kecap.
Aku tahu kamu di rumah. Turun dong sayang.
Pesen minum aja kagak dibikinin.
Kalau di warung minum mah langsung dibikinin.
Enak.
Semua nih minumannya.
Eh, mulut pohon. Eh, lu ngapain di sini?
Masuk, masuk kamar gue. Ini kamar laki-laki dong.

Siapa juga mau nyampe di situ. Nih, dangdut nih, enak banget nih.
Iya, tapi ini kamar gue, lu ngapain mau kecantilan?
Eh, lu gak bisa. Eh, turun, turun, turun, turun, turun, turun.
tunggu tunggu tunggu
bang boleh tahan pasti
Pelit amat sih. Kalau mau numpang joget doang.
kasi piring kepel
gimana tuh yang
lu turun turun turun turun
Keluar, keluar, keluar, keluar, keluar.
Masa sudah Centini kayak begitu?
Jauh amat bedanya.
Bang, gedein bang.
Enggak, kamu tenang aja deh. Tenang, ya.
Akamsi, anak kampung sini, oke?
Nah, kayaknya kalau direm lagi Tini bisa jatuh ke pelukan gue lebih pas nih.
Ini cakep banget deh.
Maaf bang, salah bang.
Maaf bang, salah bang.
Gue kirain tadi ada orang yang mau nyebrang.
Jangan bercanda dong, bahaya tahu.
Bang, ini ngelewatin Villa Indah Nusantara kan?
Salah angkot ini, Neng. Udah kejauhan.
Aduh, bentar, Pak.
kok buru buru sih tin